Luar biasa, sosok Tono ini memang mencuri perhatian ya ketika banyak yang mendadak terkenal karena sensasi.
Nono justru berhasil membuktikan kemampuannya karena prestasi.
Langsung saja kita sapa hadir di CNN Indonesia Connected malam hari ini melalui sambungan Zoom.
Ada nanti Nono ini ya koreksi kalau tante salah bacanya ya.
Ada Cesar Archangel Smeo Nunai atau Nono didampingi sang ibu Nuryati Seran.
Halo, selamat malam Nono dan juga Ibu Nuryati.
Coba coba, tadi tante salah apa eja namanya. Namanya siapa nama lengkapnya?
Oke, hai Nono, kamu tahu nggak sih kalau kamu tuh sekarang terkenal banget se-Indonesia?
Belum tahu ya udah Tante kasih tahu ya.
Kalau kamu itu sekarang terkenal se-Indonesia.
Karena kamu berhasil membawa harum nama Indonesia jadi juara.
Emang teman-teman di sekolah nggak ada yang bilang kamu,
Eh Nono, Nono, kamu sekarang lagi terkenal loh, ada di mana-mana di TV gitu.
Di sekolah kan ada utang singkong. Di sekolah.
Kan agak di kampung toh.
Ini boleh cerita nggak?
Kamu tuh kok bisa suka matematika?
Kalau buat anak-anak kan kadang-kadang.
Itu susah ngitung apa segala macam.
Kok kamu bisa suka matematika sih?
Belajarnya dari mana?
satu dari satu dulu
Dari mama.
Oh, belajar dari mama.
Karena mama guru.
Bu Nuryati adalah guru matematika di sekolah Nono.

Oh, jadi.
Itu belajar matematika pertama.
Karena memang melihat mama ya.
Gimana waktu itu pertama kali mengenal matematika?
Terus latihannya sampai bisa jadi juara.
Emang setiap hari ngerjain soal atau apa sih yang dilihat gitu?
Soalnya dari mana?
Soal itu dikirim dari Abakus.
Oh, soalnya dikirim dari lombanya ya?
Waktu itu kok bisa ikut kompetisi Abrakus itu?
Bunda yang minta, Bunda Nuryati yang minta.
Atau Nono tahu dari mana ada kompetisi itu?
Dari Ibu Lina.
Ibu, aduh, sekarang mau tanya bundanya deh.
Bunda Nuryati, ini dari kapan, dari umur berapa melihat ketertarikan Nono dengan hitung hitungan, dengan matematika?
Jarang loh ada anak suka matematika.
Nono itu dia memiliki kelebihan itu setelah usia 4 tahun.
Kami mulai melihat perkembangannya dalam membaca awalnya.
Dia kepingin tahu huruf, terus ketika melihat angka-angka itu dia tanya, ini apa?
Dari situ anak.
Usia dia itu kan di sini jarang yang seperti itu, Ibu.
Jadi kebetulan saya itu sering sharing dengan Ibu Aguslina ini.
Di situ Ibu Aguslina memberikan saya metode, cara supaya anak seumuran seperti Nono ini diberikan jalan atau cara bagaimana.
supaya bisa mencapai kelebihan itu
Supaya bisa membimbing dan mendidik Nono.
Oke, tadi Nono sempat bilang katanya tiap hari itu ngerjain soal, ya kan?
Emang berapa banyak soal latihan yang dikerjain sama Nono ini, Bu, setiap hari latihannya tuh?
Dia sehari itu tergantung dari moodnya ibu. Kami kan tidak pernah memaksakan sebagai orang tua.
Dia kalau benar-benar rajin itu bisa 50 file.
Wow. 50 file itu maksudnya 50 soal.
Dalam satu file itu ada 10 soal.
Tergantung dari keinginan Ibu, kami cuma sebagai orang tua itu mengarahkan.
Intinya dalam satu hari itu jangan sampai tidak sampai mengerjakan soal seperti itu.
Jadi ada waktu juga buat Nono bermain, bukan semata-mata belajar matematika terus, kerja file terus.
Iya. Nono, Nono lebih suka main sama teman-teman atau ngerjain file matematika?
Wow, lebih suka ngerjain file matematika daripada main sama teman. Berarti ada tahu lato-lato nggak?
Mainan itu anak-anak sekarang? Tidak.
Oke, orang tua semua mungkin bisa mendengarkan ini.
Lebih suka ngerjain file matematika daripada bermain sama teman.
Oke, Nono, kalau di sekolah itu kan pasti banyak yang seneng ya karena kamu tuh pintar.
Nah, banyak gak teman-teman yang akhirnya minta tolong dong Nono ajarin matematika gitu.
Sekarang kan Nono berarti kelas 2 ya? Atau mungkin kakak-kakak kelas banyak juga tuh yang nanya, yang minta diajarin sama Nono.
Iya, kakak kelas berapa yang biasanya minta diajarin?
Kelas 6 minta diajarin sama anak kelas 2.
Oke, wah luar biasa ya. Kamu, Nono pernah ngerasa capek nggak sih ngerjain soal-soal kan tiap hari? Kalau tadi Bunda nggak bilang, aduh jangan ngerjain kebanyakan, nanti takutnya capek, atau Nono pernah ngerasa capek?
Nggak sih? Bisa cabut.
Pernah merasa
Partai.
Pernah rasa capek tidak?
Tidak pernah merasa capek, tidak pernah merasa lelah. Oke, hebat hebat luar biasa.
Iya. Katanya itu kan.
Jarang dipakai, biasa bilang suka.
Kasih tahu.
Elon Musk itu penciptakan mobil paling tercepat, kereta paling tercepat, pesawat paling tercepat.
Oh, makanya Nono suka sekali dengan Elon Musk.
Iya, ingin ketemu.
Ingin ketemu Elon Musk.
Kalau ketemu Elon Musk mau bilang apa?
Ketemu nona mau omong apa di Elon Musk.
Bilang Nono mau jadi Elon Musk.
Bilang Nono mau jadi Elon Musk.
Cita-citanya Nono mau jadi apa sih?
Oh, mau jadi tentara?
Kirain mau jadi seperti Elon Musk.
Mau membuat mobil yang tercepat.
Nanti semua yang tercepat.
Oh, ternyata mau jadi tentara ya. Ay, tentara.
Ketika kemarin Nono masuk ke kompetisi.
Tingkat dunia tersebut.
Itu pada awalnya bagaimana?
Memang Bunda sendiri yang mengikut sertakan.
Karena tahu ada kompetisi itu.
Atau seperti apa ceritanya?
Ceritanya Nono ini pemenang lomba gasing.
Gasing Matematika Internal Sekolah Astra.
Nah, Ibu Aguslina ini adalah salah satu.
Trainer Astra yang dipakai saat 2017.
Dalam membimbing saya sebagai guru Astra.
Di bidang matematika.
Nah, dari situ hubungan saya dengan Ibu Lina itu.
Bukan hanya sekedar trainer.
Dengan murid yang mengajar.
Maksudnya trainer atau guru yang mengajarkan kepada saya.
Tapi lebih dari itu.
Kita lebih dekat, sering sharing.
Saya sering bercerita tentang Nono.
Karena ada bantuan ya.
Tentang bagaimana mengatasi Nono.
Karena Nono ini kecil super aktif sekali.
Pertanyaan-pertanyaan itu menurut saya itu.
Sebenarnya, iya, kritis sekali, Ibu.
Dari situ Ibu Lina memberitahukan saya.
Yang harus saya buat.
Nono ini ketika umur 5 tahun ke
Dia sudah lancar membaca, Ibu.
Matematika dasarnya itu bakal kubaginya itu sudah bisa sekali.
Jadi dari cerita itu Ibu Lina tuh sangat tertarik.
Dan ingin bertemu dengan Nono.
Setelah itu mendaftarkan ke kompetisi tersebut begitu ya?
Dalam rencana itu kan Ibu Lina katanya kepingin memberikan beasiswa.
Tapi lewat tes buat Nono.
Nah, setelah dites waktu itu di Hotel Neo Kupang.
Ternyata Nono bisa menyelesaikan soal dalam waktu yang singkat.
Menit waktu itu sekitar 10 atau 20 soal ya, Ibu Lina yang tahu waktu itu.
Nah, dari situ Ibu Lina bilang, wah Nono nih bisa Bu Nur.
Jadi begini saja.
Saya memberikan beasiswa gratis buat Nono di Abacus Brain Gym.
Selain beasiswa, Nona juga diberikan ini sebuah laptop.
Dan sampoa buat Nono lomba.
Berarti memang karena melihat ada bakat terpendam Nono di situ ya.
Dan ketertarikan yang cukup besar terhadap matematika sehingga Nono bisa ikut serta.
Nah, tadi kan Bunda kan sempat ngomongin tuh waktu itu ikut tes.
Sekarang CNN Tante mau ngajakin Nono juga lomba hitung-hitungan, mau nggak?
Mau ya, pasti suka banget ya.
Tapi setelah ini ya kita akan kembali, kita akan lomba bersama Nono ya.
Usai jeda tetaplah bersama kami.